Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Neng mau kamar mandi?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, cuy. Akang teh nggak belanja ke pasar? Sebentar lagi, cuy. Cuy, Manarsi teh udah datang.
Masa lalu kamu tidak selamanya terjadi karena perbuatan kamu sendiri.
Bisa jadi karena perbuatan orang lain.
Tapi masa depan kamu sepenuhnya tergantung pada diri kamu sendiri.

Ternyata masih banyak.

Tinggal kita berdua di sini, Sum.
Semua udah pada nggak bisa keluar.
Istri mereka udah pada pulang.
Istri kita mah bukan TKW internasional.
Tapi TKW interlokal, Dun.
Iya, pulangnya aja udah mepet-mepet Lebaran.
Orang mah udah pada belanja.
Kita masih bingung.
Jun, bazar sembako kapan sih?
Mas Suha mau apa ke bu dokter?
Atuh mau berobat, Sum.
Mak, sendalnya dipakai aja.
In, Bu Dokter ada?
Ada di dalam, Mak.
Mak mau periksa?
Ya udah masuk aja, Mak.
Bu Dokter ada di ruang praktek.
Waalaikumsalam, Mas Suha.
Silahkan duduk, Mak.
Ada apa nih, Mak?
Alhamdulillah bayinya sehat.
Mas Suha mau lihat?
Bayinya kenapa nggak dirawat sama Entin aja, Dok?
Begini, Mas Suha.
Sebenarnya ini tuh masalah demi keselamatan bayinya sendiri, Mak.
Karena kan di sini tuh ada saya, ada Iin.
Nah, jadi otomatis bayinya itu pasti diserahkan kepada saya dan Iin untuk dirawat dan juga diurus.
Karena kan mengurus dan juga merawat bayi itu nggak mudah, Mak.
Ada tata caranya.
Dan kalau misalnya perawatannya itu diserahkan kepada masyarakat.
Dan nanti terjadi sesuatu.
Maka Pak Kades yang akan bertanggung jawab, Mak. Dan nanti saya

Ngerti sekarang.
oh begitu ya dok
Mak. Disimpan.
Kalau.
nanti bisa dikawal
nanti bisa dikawal
nanti bisa dikawal
nanti bisa dikawal
Saya
kalau saya pergi pasti ngikutin

Ke rumah Bu Dokter Clara yuk, lihat bayi.

Kalau si Acing mah nggak usah diajak dua kali.
Ini nggak diajak aja langsung pengen ngikut.
Tanya aja sama Aceng.
Kamu tanyanya sama si Dadang, kan Dadang yang ngomong.
Dang, Aceng itu sukanya sendirian.
Kalau penyanyi mah solo.
Aceng mah gak CS.
Tapi kalau sekarang pasti dia langsung mau ikut tuh, Kum.
Soalnya dia mau belajar sama kamu.
Mau perhatiin kamu.
Nanti kalau udah bisa.
Baru datang sendiri.
Belajar bersihin pupnya bayinya, Ceng.
Ninggalin kamu sendirian, luntang lantung.
Saya teh nggak mau ditemenin sama kamu.
Saya teh nggak suka diikutin, pedut.
bu mau lagi jalan pak
Jalan, ibu langsung jalan.
Salam.
Bu.
Bu, ini deterjennya.
Neng mau kamar mandi?
Akang teh nggak belanja ke pasar?
Sebentar lagi cuy.
Terima kasih ya.
Kamu tuh udah nyariin orang buat bantuin nyuci pakaian.
Kalau sampai bapak mertua tahu.
Cuy teh gak jelas asal usulnya.
Mimin nikah sama Encuy.
Gak mungkin atuh cuy.
Calon mertua kamu mah orang baik.
Orang baik mah tidak menilai manusia dari asal usulnya.
Tapi dari kepribadiannya.
Tapi bapak tuh pernah bilang.
Gak bakalan pernah nikahin Mimin sama orang yang gak jelas asal usulnya, Kang.
Terus kamu teh maunya gimana, cuy?
Berbohong atau jujur?
Kebohongan mungkin bisa menyelamatkan kamu hari ini.
Tapi akan menyiksa kamu suatu saat.

Tapi akan menyelamatkan kamu sampai kapan pun.
Hanya kejujuran yang bisa menyelesaikan masalah.
Menjelang Lebaran perampokan semakin marak.
Ada yang berlomba-lomba mengumpulkan pahala.
Ada yang berlomba-lomba mengumpulkan dosa.
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam.
Ada Dede. Bapak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam.